Masih ingatkah Anda dengan perangko?
Lembaran kecil yang menjadi alat bayar saat mengirimkan surat menggunakan jasa pos.
Ya, meski penggunaan perangko dan surat sudah tergerus oleh perkembangan teknologi komunikasi,
Nyatanya perangko masih diproduksi.
Dan Senin sore, Pos Indonesia ternyata meluncurkan perangko seri Tahun Babi.
Penerbitan perangko seri Tahun Babi ini selain untuk memenuhi kebutuhan bea pengiriman surat,
Juga untuk menyambut perayaan Tahun Baru Imlek 5 Februari mendatang.
Perangko seri tahun babi ini terbilang unik karena dicetak melalui proses security printing oleh Peruri.
Dan dibuat dalam jumlah terbatas, yakni 600 ribu set dan tidak akan dicetak ulang.
Perangko seri tahun babi dijual Rp72.000 per lembar.
Selain perangko, sampul hari pertama juga dicetak dengan jumlah cetak 2.570 set.
Dan kemasan khusus sebanyak 5.000 set.
Meski bukan lagi menjadi bisnis utama Pos Indonesia,
Penjualan perangko mampu menyumbang pendapatan yang tak sedikit.
Faktanya pendapatan di kami tahun ini tumbuh 30%.
Artinya berarti minat masyarakat kepada perangko memang masih tinggi ya gitu.
Cuman kalau memang kita bicara mengenai medsos, mengenai Telegram dan sebagainya.
Apakah itu menggerus pengiriman surat menggunakan perangko?
Iya, artinya bahwa penggunaan perangko itu.
Semakin tergerus untuk pengiriman suratnya.
Tetapi minat masyarakat untuk mengkonsumsi perangko, untuk menggunakan perangko itu tinggi.
Jadi perangko sekarang ini tidak sekedar sebagai biaya pelunasan pengiriman surat.
Tetapi justru sudah menjadi komoditas.
Penggunaan perangko sebagai media surat menyurat memang sudah tergerus oleh pesatnya perkembangan teknologi komunikasi.
Namun perangko tetap memiliki tempat tersendiri di mata penggemarnya.
Salah satunya Edi Herawan yang rela menggelontorkan jutaan rupiah.
Untuk membeli perangko.
Karena dulu melihat ayah saya suka ngoleksi perangko.
Jadi sekarang saya keterusan beli semua.
Dan belinya tidak satu.
Sekian puluh itu.
Dan belinya satu full sheet, jadi tidak satu perangko.
Hobi saya itu tidak akan pudar.
Terus dilanjutkan sampai akhir hayat.
Dalam peluncuran perangko kali ini,
Pos Indonesia juga menampilkan perangko seri Sio sebelumnya.
Perangko tahun babi merupakan perangko yang istimewa.
Sekaligus sebagai perangko penutup bertema astrologi.
Ini sekaligus perangko perdana yang terbit di awal tahun 2019 ini.
Dan sejak 14 Februari 2017.
Pemerintah melalui Pos Indonesia telah menerbitkan perangko seri 12 lambang Sio berturut-turut.
Ditutup dengan prangko tahun babi.
Yang resmi diterbitkan dan mulai beredar hari ini.
Selain itu, ada juga layanan perangko Prisma.
Perangko Prisma dapat menampilkan foto atau identitas lainnya sesuai keinginan pemesannya.
Jadi di sini kalau kita lihat customer kita kebanyakan itu millennials.
Itu kita ingin mensosialisasikan juga bahwa perangko ini ada juga di sini.
Dan udah keren-keren sekarang.
Kalau kita lihat kan ada perangko yang nanti di tanggal 1 di kita.
Jadi kita bisa difoto, terus bisa dibuatkan perangko.
Nah, ini experience-nya buat customer ini sangat luar biasa.
Momentum penerbitan perangko ini diharapkan mampu menarik minat masyarakat.
Terutama kaum milenial untuk menggemari hobi koleksi perangko atau filatelis.
Perangko pertama kalinya terbit di Inggris pada 1800.
Sedangkan sejarah perangko di Indonesia dimulai sejak 1 April 1800.
Zai Ul Haq, Kahvi Jati, Bandung.